Dina gak pernah sedikit pun punya pikiran untuk ngambil warisan mama sama papa.
Papa ngerti kok.
Udah ya, kamu jangan diambil hati sama omongan Kayla tadi ya.
Udah, kamu gak usah nangis lagi.
Kamu. Jangan kecewakan Randy dan omanya. Mereka sudah baik sama.
Aku harus cepat bertindak.
Sebelum Bu Ayu tahu kalau sebenarnya Meka adalah anak kandung dia.
Jadi menurut Kayla, Kayla mau.
Semua warisan mama dan papa atas nama Kayla.
Dan aku pengen mama sama papa bikin perjanjian hitam di atas putih.
Yang menyatakan semua warisan itu akan jatuh ke tangan aku.
Bukan ke tangan Dina.
Tanpa kamu minta pun, warisan mama papa pasti akan jatuh ke tangan kamu.
Ya aku cuma mau menjaga apa yang harus jadi milik aku, Ma.
Aku gak mau.
Warisan itu malah jatuh ke tangan Dina, yang cuma anak angkat mama sama papa.
Kayla, aku gak pernah punya pikiran seperti itu.
Iya, Dina tuh gak mungkin punya pikiran seperti itu, Kayla.
Dan selama ini Dina gak pernah ngebahas soal harta warisan.
Apalagi mau ngerebut dari kamu.
Ya aku jaga-jaga aja, Pak, nggak ada yang tahu.
Kayla, dari mana kamu mewarisi sifat serakah seperti itu?
Mama sama papa gak mungkin melakukan hal seperti yang barusan kamu lakukan.
Mama sangat kecewa dengan sikap kamu.
Aduh, kenapa jadi kayak gini?
Kalau sampai Bu Ayu curiga kalau aku ini bukan anaknya dia, bisa bahaya semuanya.
Ma, Kayla gak ada maksud apa-apa, Ma.
Maaf banget kalau Kayla udah bikin mama kecewa, Kayla nyesel, Ma.
Maafin Kayla ya, Ma.
Kenapa anakku sifatnya seperti ini?
Kenapa sekarang aku jadi ragu kalau Kayla itu benar-benar anakku?
Pa, Dina gak seperti apa yang Kayla omongin.
Dina gak pernah sedikit pun punya pikiran untuk ngambil warisan mama sama papa.
Dina gak punya pikiran kayak gitu, gak pernah.
Iya ya sayang, udah.
Papa ngerti kok. Udah ya.
Kamu jangan diambil hati sama omongan Kayla tadi ya.
udah kamu gak usah nangis lagi
Nanti aku jemput kamu lagi ya.
Kalau gue terlalu menekan, mereka bisa pergi ninggalin gue.
Enggak, gue gak boleh begitu lagi.
Yaudah, aku mau masuk kelas dulu.
Aku tahu kau masih marah sama aku.
Aku minta maaf soal kejadian semalam.
Tapi mulai sekarang.
Aku percaya sama kamu sepenuhnya.
Aku percaya kalau misalnya kamu setia sama komitmen yang udah kita buat.
Sebelum kau masuk kelas.
Please kamu bilang ke aku.
Kalau misalnya kamu cinta sama aku.
Cinta itu gak perlu harus dibilangin.
Kali ini gak usah ngelak lagi sama.
aku tahu kamu gak mau bilang cinta sama aku
Karena sebenarnya kamu masih sayang kan sama gue.
Terus.
Kamu bilang cinta sama aku.
Kamu bilang cinta sama aku. Cuma sama aku.
Kamu mau itu?
Aku sayang dan cinta sama kamu.
aku mau memberi opongan sekarang
kau sangat baik yang bisa truth or earliest
Aku
Aku
kau nouvelles indonesia lalu jadi saya
Kamu tatap aku.